Ratusan pelajar SMA di seluruh Jawa Timur Selasa siang merayakan kelulusan.
Mereka menggelar corat-coret seragam hingga berkonvoi di tengah jalan.
Namun sayangnya aksi ini dinodai dengan ditangkapnya sejumlah pelajar.
Karena membuat onar pengguna jalan.
Puluhan pelajar dari sejumlah SMA di Sidoarjo rayakan kelulusan.
Dengan aksi coret-coret seragam dan konvoi motor di kawasan GOR.
Gelora Delta Sidoarjo Selasa siang.
Meski telah dihalau oleh petugas kepolisian Sidoarjo.
Para pelajar ini dengan santainya menghindari petugas.
Dan menuju tempat lain untuk melanjutkan aksi coret coret seragamnya.
Tidak hanya itu, para pelajar ini juga melakukan aksi freestyle dengan motor mereka.
Dengan suara bising knalpot motor yang cukup mengganggu para pengunjung gor.
Para puluhan pelajar ini akhirnya membubarkan diri setelah beberapa petugas polisi.
Mengepung dan mengusir mereka dari kawasan Gor Gelora Delta Sidoarjo.
Sementara di Probolinggo, geram melihat ulah sejumlah siswa yang merayakan lulusan.
Secara berlebihan dengan berkonvoi keliling kota.
Membuat polisi dari Polres Probolinggo Kota langsung bertindak tegas.
Tindakan tegas polisi ini dilakukan setelah konvoi pelajar tersebut.
Sudah mengganggu arus lalu lintas dan membuat onar di sepanjang jalan.
Polisi langsung mengejar siswa yang lari tunggang langgang meninggalkan motornya.
Tak mau terkecoh, petugas selanjutnya menyisir ganggang kecil perkampungan padat penduduk.
Hasilnya petugas langsung mengamankan salah satu siswa yang terjebak di sebuah gang buntu.
Guna memberi efek jera, siswa yang tertangkap diberi hukuman push up dan tilang.
Selain memberi hukuman push up kepada siswa yang melanggar.
Polisi juga mengamankan 7 unit sepeda motor protolan.